Aktif dan bersemangat.
Begitulah sejumlah anak-anak ini berkumpul.
Dan berlomba di salah satu pusat belanja di Kota Bandung.
Dengan perlengkapan lengkap.
Mulai dari helm, sarung tangan, dan sepatu.
Anak-anak ini bergaya seperti pesepeda profesional.
Namun yang berbeda.
Sepeda yang mereka gunakan tanpa pedal atau balance bike.
Dengan mengandalkan kekuatan kaki seperti sedang berlari.
Anak-anak ini melaju di atas lintasan.
Tikungan mereka libas sambil sesekali saling salip menyalip antar lawan.
Begitulah kegiatan Race Balance Bike.
Yang digelar oleh salah satu komunitas sepeda tanpa pedal di Kota Bandung.
Salah satu pesertanya adalah Elzora Gemintang asal Yogyakarta.
Di usianya yang kini menginjak 4 tahun,
Zora sudah mengikuti 20 race seperti ini.
Cerita yang sama disampaikan Syakila Nora Vindra Das.
Prince Dastan, juara satu lomba balap sepeda kategori usia 4 tahun ini mengaku
Sangat menyukai kegiatan ini.
Gimana rasa jadi juara, seneng nggak?
Berapa kali juara, udah sering nggak?
Sejumlah orang tua mengaku banyak hal yang didapat anak saat mengenal balance bike ini.
Tak hanya melatih motorik anak untuk terus aktif bergerak.
Tetapi anak juga diajarkan cara bersosialisasi dan juga melatih mental.
Terutama saat pertandingan.
Karena alhamdulillahnya Zora itu memang selalu maksimal di sini.
Dia ya kadang tadi kayak tadi jatuh kayak gitu.
Terus biasanya dia aku soundingnya.
Kamu boleh sedih sebentar, nangis sebentar boleh.
Biar saya sosialisasi, terus mengenalkan kompetisi.
Apa sih kompetisi itu buat dia?
Menurut salah satu panitia dan juga pendiri komunitas,
Balance bike utamanya bertujuan untuk melatih motorik anak.
tidak ada yang bisa dikira
tapi kalau kita melatih motorik
Kita buat untuk melatih mental anak.
Jadi anak berani berkompetisi.
Berlatih dan berlomba balance bike dikategorikan berdasarkan pada umur anak.
Biasanya, balance bike dimulai dari usia 2 hingga 7 tahun.
Usia anak juga menentukan jenis sepeda yang akan digunakan. Kiki Aryadi, Sidki Irfan,